Presiden Joko Widodo mengangkat dua anggota ex-Tim Mawar sebagai pejabat di lingkungan Kementerian Pertahanan. Komisi untuk Orang Hilang dan Korban Tindak Kekerasan atau Kontras bersama organisasi pejuang hak asasi manusia lainnya mengecam keras keputusan Presiden ini.
Dalam konferensi pers virtual Minggu siang, Kontras bersama organisasi pejuang HAM Amnesty International Indonesia dan Ikatan Keluarga Orang Hilang Indonesia menyatakan kekecewaannya dengan keputusan Presiden tersebut.
Pasalnya, keputusan ini dianggap sebagai pengingkaran janji Jokowi untuk menyelesaikan kasus pelanggaran HAM berat di masa Orde Baru, yakni dengan menempatkan orang-orang yang terlibat dalam jabatan strategis pemerintahan.
Tim Mawar adalah grup 4 Kopassus TNI Angkatan Darat yang diduga terlibat dalam aksi penculikan dan penghilangan paksa aktivis dalam periode tahun 1995.
Apalagi kedua pejabat yang diangkat itu telah dijatuhi hukuman penjara tanpa pemecatan oleh Mahkamah Tinggi Militer Jakarta. Dan untuk mengulas lebih lanjut polemik pengangkatan ex-Timawar sebagai
Sudah hadir bersama kami Ahmad Taufan Damanik, Ketua Komnas HAM. Selamat sore, Mas Taufan. Selamat malam, Mas Taufan, mohon maaf. Selamat malam. Baik, selanjutnya sudah ada Dave Laksono, anggota Komisi 1 DPR RI. Selamat malam, Mas Dave. Selamat malam, gimana kabarnya Mbak? Sehat? Alhamdulillah sehat. Sehat juga untuk semua narasumber saya malam hari ini. Kemudian Mas Zainal Muttaqin, Sekretaris Umum Ikatan Keluarga Orang Hilang Indonesia atau IKOHI. Selamat malam, Mas. Selamat malam, Mbak. Selanjutnya Arif Nur Fikri, Wakil Koordinator Bidang Advokasi Kontras. Terima kasih Bapak-Bapak sudah bergabung bersama kami malam hari ini. Saya ke Arif Nur Fikri dulu. Mas Arif, sudah disampaikan di informasi sebelumnya bagaimana pandangan Kontras atas keputusan Presiden.
Jokowi mengangkat dua orang anggota ex-Timawar untuk duduk di posisi strategis di Kementerian Pertahanan.
Bagaimana Anda melihat langkah Presiden ini?
Oke, baik. Selamat malam Bapak-Bapak, Mbak Elvina.
Pertama, saya mau mengatakan bahwa ini cukup mengecewakan ya soal pengangkatan mantan dua orang mantan ex tim Mawar.
Yang menduduki posisi yang strategis, cukup strategis di Kementerian Pertahanan.
Nah, sebelum itu sebenarnya ini ada pertanyaan yang sebenarnya juga sempat saya sampaikan dalam beberapa kali wawancara dengan media.
Pertama, itu dasar dari Kementerian Pertahanan mengangkat dua mantan tim Mawar sebagai deputi di bidang Kementerian Pertahanan.
Ini jadi dasarnya apa? Itu satu.
Nah, yang kedua, walaupun memang putusan dalam artian pertimbangan itu merupakan usulan dari Prabowo.
Apakah memang kita mendapatkan kejelasan soal kenapa dua orang ini bisa diangkat?
Nah, kalau misalnya kita lihat beberapa soal asas pemerintahan yang baik.
Itu kan sebenarnya ada beberapa hal yang mungkin luput dari, kalau kita lihat ya, luput dari perhatian presiden.
Sampai pada akhirnya mengangkat dua orang yang justru dulu pernah dihukum terkait penculikan aktivis.
Nah, ini yang menjadi dasar pertanyaan awal kita kenapa sampai pada akhirnya dua orang ini ditetapkan untuk menduduki jabatan-jabatan yang cukup strategis di Kementerian Pertahanan.
Nah, kalau dilihat dari asas umum pemerintahan yang baik, misalnya soal asas kecermatan, saya nggak tahu.
Apakah proses yang
Diajukan kepada Presiden oleh Kementerian Pertahanan dalam artian usulan dari Menteri Pertahanan ini terkait dua orang ini sudah sesuai atau belum.
Karena kalau misalnya dilihat dari asas kecermatan, seharusnya presiden juga melihat track record dari dua orang ini sampai pada akhirnya dia menekan atau membuat keputusan dalam membuat keputusan terkait dengan pengangkatan dua orang.
Jadi sebenarnya itu yang dasar awal kita yang menjadi pertanyaan karena kita melihat bahwa tidak ada proses transparansi dan akuntabilitas yang dilakukan oleh baik itu oleh Kementerian Pertahanan maupun Presiden Joko Widodo.
Baik, baik. Sebelumnya kami juga sudah berupaya untuk mengundang perwakilan dari pemerintah, baik dari Kementerian Pertahanan ataupun juga juru bicara, tapi tampaknya belum direspon hingga saat ini.
Tapi saya akan mengutip sedikit apa yang disampaikan oleh Bang Dahnil Anzar Simanjuntak, juru bicara
Menhan Prabowo Subianto. Mungkin bisa merespon apa yang tadi Mas sampaikan, bahwa pergantian tersebut hal biasa dalam rangkaian penyegaran organisasi kembali dan tour of duty. Apakah ini cukup kuat dijadikan alasan?
Sebenarnya gini, kalau pergantian, makanya tadi saya katakan kalau memang ini sifatnya pergantian, pergantian dalam artian hal yang biasa.
Dan saya juga mengakui bahwa soal usulan itu kan ada, maksudnya.
Menteri Pertahanan dalam artian Prabowo itu juga punya dalam artian punya kebebasan untuk mengusulkan.
Nah, yang jadi pertanyaan, apakah proses sampai dua orang, sampai munculnya nama dua orang ini sudah dilalui secara fit and proper test misalnya, terus secara track recordnya bagaimana dan segala macam.
Ini yang buat kita penting untuk tahu proses transparansi dan akuntabilitas.
Oke, baik. Saya sekarang ke Mas Dave dulu.
Mas Dev, mewakili anggota Komisi 1 DPR RI, sempat menyatakan kepada media tidak ada persoalan dengan pengangkatan ex Timawar untuk menjadi pejabat di Kemenhan.
Mengapa, Mas Desi?
Ya, silakan Mas Dev.
Ya, maaf tadi pertanyaan apa, Mbak? Nggak kedengeran.
Kita ingin mengklarifikasi apa alasan Anda kemudian meyakinkan bahwa tidak ada persoalan dengan pengangkatan ex tim Mawar ini.
Baik, begini, setiap jabatan di pemerintahan, apalagi selevel eselon 1 ya, dan juga yang dijabat oleh seorang pati, itu pasti melalui proses yang tidak mudah, melalui proses ada TPA-nya, lalu ada litsusnya, dan juga banyak pertimbangan.
Bukan hanya politik, akan tapi juga karir dan kemampuan seorang individu tersebut.
Nah, jadi untuk sampai dengan Presiden menandatangani dan menyetujui usulan tersebut, itu.
Tidak langsung ujuk-ujuk, tidak hanya Menhan mengajukan satu nama langsung ke presiden.
Tapi sebelumnya itu ada proses panjang yang sudah dilalui.
Nah, kalau kita berpegang kepada tercorengnya mereka di masa yang lampau, tapi kan mereka sudah melalui proses pengadilan, mereka sudah dihukum, mereka sudah menjalani hukumannya, dan sekarang mereka sudah kembali lagi.
Jadi segala kesalahannya dan juga karirnya dan juga semua kinerja yang baik yang telah mereka.

Bahwa Prabowo harus dimahmilubkan, lalu pada saat yang sama Pak Amin Rais langsung membela Prabowo sebagai calon presiden di 2019 ya, yang lalu. Jadi ini sebenarnya sih kalau bagi saya pribadi sudah tidak perlu lagi diperdebatkan panjang, karena menurut saya ini sudah selesai, proses ini sudah berjalan, dan mereka ini sudah mendapat posisi yang sesuai dengan kemampuan mereka.
Oke, saya ke Bang Zainal yang mewakili bagaimana nasib dari para keluarga yang saat ini tidak tahu bagaimana anggota keluarga mereka, para aktivis yang hilang.
Merespon apa yang disampaikan tadi oleh Mas Dev bahwa kasus ini sudah selesai.
Tidak perlu diperdebatkan sehingga orang-orang yang sudah menerima proses hukum bisa-bisa saja masuk dalam lingkaran birokrasi kita.
Ya, saya tentu harus mengingatkan kembali Pak Dev ya sebagai anggota DPR bahwa pada tahun 2009 DPR mengeluarkan 4 rekomendasi DPR.
Ya, pertama harus mengadakan pengadilan HAM ad hoc untuk kasus penghilangan paksa.
Yang kedua mencari dan mengembalikan 13 orang hilang.
Yang ketiga, merehabilitasi dan memberikan kompensasi.
Dan yang keempat adalah segera meratifikasi konvensi internasional perlindungan semua orang dari penghilangan paksa.
Jadi kalau Pak Dev Laksono mengatakan bahwa dua orang ini sudah menjalani hukuman, bukan begitu.
Karena kejahatan penghilangan paksa ini kejahatan yang terus berlangsung.
Jadi selama orang-orang yang masih hilang ini belum ditemukan atau belum dikembalikan, pelakunya itu masih penjahat.
Masih berstatus sebagai
Pelaku kejahatan gitu loh.
Bagaimana orang yang melakukan kejahatan HAM berat diberi sanksi, komandannya juga dipecat dari dinas TNI.
Kemudian bisa kembali menjabat posisi penting bagi pemerintahan di negeri ini gitu.
Itu yang tentu saya sesalkan ya apa yang dilakukan Presiden dan tentu respon dingin DPR terhadap rekomendasinya.
DPR itu kan lembaga tinggi negara yang harus dijalankan oleh presiden.
Itu yang membuat kami.
Tentu kami sangat terluka dengan apa yang dikeluarkan oleh Presiden Jokowi ya di Perpres 166 nomor 2020 ini.
Karena Pak Jokowi sendiri pada tahun 2014 sudah ketemu anaknya Wiji Thukul.
Sudah ketemu bapaknya Bimo Petrus Anugrah.
Akan menyelesaikan, akan mencari dan mengembalikan.
Diwawancara media, siapa yang hilang akan saya kembalikan.
Demikian juga begitu di 2009.
Secara informal teman-teman aktivis juga menyampaikan perlunya segera memberikan.
Mencari dan memberikan kejelasan status bagi 13 orang yang masih hilang ini.
Jadi dengan mengangkat dua orang pelaku penculikan, tentu ini menampar muka kami ya.
Sebagai pendukung presiden dua kali pemilu dan menampar muka presiden sendiri.
Karena apa? Indonesia itu menjadi anggota Dewan HAM PBB.
Menjadi anggota dewan apa tidak tetap Dewan Keamanan PBB.
Bagaimana akan mendorong negara lain menjalankan
Menghormati, melindungi hak asasi manusia.
Jika pelaku kejahatan HAM sendiri malah dikasih jabatan penting.
Apalagi ini menyangkut pertahanan negara, pos-pos penting.
Mengelola anggaran besar, mengelola masa depan pertahanan negara.
Dan ini apa namanya orang yang mereka culik belum kembali, belum ada kejelasannya.
Keluarga masih menanti, begitu Mbak. Baik.
Saya ke Mas Dev lagi.
Mas Dev, seperti tadi disampaikan Mas Zainal, ada kontradiksi di sana.
Bagaimana sebenarnya peran eksekutif dan legislatif merespon
Ada niat saat itu menyampaikan kepada para keluarga ingin mengusut tuntas kasus ini.
Tapi di sisi lain saat ini kontroversi terjadi.
Dua orang anggota Ekstimawar diangkat dan menjadi birokrasi.
Mas Dev, bisa mendengar saya?
Ya.
Dua orang yang diangkat menjadi posisi yang sangat strategis ini.
Mereka memang terlibat di dalam tim mawar.
Tapi hilangnya orang yang dimaksud, ya, hilangnya orang-orang yang belum diketemukan ini.
Apakah mereka benar-benar secara pribadi bertanggung jawab kepada hilangnya mereka?
Atau itu secara institusi tim Mawar.
Atau apakah skala institusi Kopassus?
Atau secara institusi TNI AD.
Atau secara institusi, Angkatan Bersenjata Republik Indonesia.
Nah, jadi kalau mau ditarik salah ya.
Tapi kita ngomong individu duanya saja.
Individu ini sudah dihukum.
Mereka sudah dinyatakan bersalah.
Mereka sudah menjalani prosesnya.
Dan sekarang mereka sudah kembali mengabdi kepada negara karena memang dibutuhkan.
Di dalam menjalankan produk pemerintahan ini.
untuk mengingatkan kembali apa yang terjadi saat itu seribu sembilan ratus delapan puluh
Kita harapkan nanti jawabannya kita dapatkan dari Komnas HAM.
Kami jeda dulu, kami akan kembali setelah lagi di CNN Indonesia Newscast.
Tetap bersama kami.
Kita lanjutkan perbincangan malam hari ini.
Saya ke Mas Ahmad Taufan Damanik, Ketua Komnas HAM.
Mas Ahmad, bagaimana Anda merespon tadi di segmen selanjutnya?
kita berbincang mengenai peristiwa seribu sembilan ratus sembilan puluh
Kita menolak lupa apa yang terjadi saat itu.
Tapi saat ini posisinya yang menjadi kontroversi adalah.
Dua orang anggota ex Tim Mawar.
Dan surat keputusannya sudah dikeluarkan oleh Presiden Jokowi.
Bagaimana posisi Komnas HAM melihat polemik ini?
Sejak berapa tahun.
Mungkin kalau teman-teman juga ingat.
Satu konferensi pers yang.
Menimbulkan banyak perdebatan.
Waktu itu ketika saya mengatakan.
Sebagai Ketua Komnas HAM.
Untuk penyelesaian pelanggaran HAM.
Tapi waktu itu memang banyak orang yang.
Pro dan ada yang kontra.
Padahal maksud saya adalah.
Bukan seluruh itu HAM.
Banyak isu hak asasi lain.
Yang misalnya hak ekonomi sosial budaya.
Tapi dalam hal ini adalah.
Penyelesaian pelanggaran HAM yang berat.
Dalam periode pertama maupun sekarang.
menghadapi satu jalan buntu. Ya.
Ada 14 berkas.
Yang dalam periode saya.
Ada tiga bekas.
Yang kami tambahkan.
Sebelum itu sudah ada.
Beberapa belas termasuklah.
Kasus penghilangan paksa.
Padahal dari semua berkas.
Yang masuk itu.
Ini adalah berkas yang.
Dukungan tadi seperti dikatakan oleh.
Kalau yang lain kan.
Bahkan ada yang justru.
DPR RI menolak itu sebagai.
Pelanggaran HAM yang berat.
Untuk kasus ini justru didukung oleh.
DPR RI. Jadi Komnas HAM.
Sudah melakukan penyelidikan.
Sudah kita serahkan pada.
Jaksa Agung sampai hari ini.
Belum ada solusi hukum.
Tapi waktu itu ada.
Mahkamah Militer yang mengadili beberapa orang.
Yang terlibat yang kita sebut.
Sebagai bagian dari tim Mawar ini.
Sebagaimana dikatakan oleh Mas Dev.
Mereka sudah dihukum.
Yang ada pemecatan maupun.
Yang tanpa pemecatan.
Yang dua orang ini saya kalau nggak salah.
Mahmiltinya akhirnya begitu.
Tapi di pengadilan tingkat pertama.
Memang kalau kita bicara legalistik.
Aja kan sudah menjalani hukuman.
Etik ya, di mana.
Orang-orang yang diculik itu sampai hari ini.
Nggak ada jalan.
Nggak ada titik temunya gitu.
Proses hukumnya juga.
Nggak ada. Dalam arti.
Pengadilan HAM ad hoc ya.
Yang tadi disebut oleh.
Mas Dave Laksono dan.
Kita juga baca di media itu.
Tak ada DKP lah.
Yang DKP yang itu sudah disebutkan.
Berulang-ulang juga oleh.
Pak Jenderal Agung Gumelar.
Apa hasilnya. Jadi sebetulnya.
Sudah cukup banyak terungkap.
Walaupun hasil dokumen.
Ham tentu saya nggak boleh menyebutkan.
Karena itu pro justisia.
Tapi bahwa ada kesimpulan.
Pelanggaran HAM yang berat, bahwa.
Militer malah bahkan.
Membawa beberapa nama-nama.
Yang tadi itu kan jelas ya.
Ke mana arahnya. Jadi kalau
Ada langkah-langkah yang katakanlah.
Ruang kepada orang orang.
Yang diduga tadi terlibat.
Pelanggaran HAM yang berat untuk kasus.
Memang tidak hanya menyakiti.
Menghilangkan rasa keadilan.
Bagi korban dan keluarganya.
Tapi juga memang jadi pertanyaan.
Buat publik soal apa yang
Terkenal sebagai isu impunitas itu.
Dari awal itu ya.
Kasus-kasus pelanggaran HAM yang berat ini.
Tidak hanya kasus ini, tapi kasus yang lain itu.
Dia menemui jalan buntu yang kita sebut.
Sebagai jalan impunitas. Sehingga.
Tidak ada satu kasus pun yang bisa diselesaikan.
Kasus dulu dari Komnas HAM yang dibawa ke pengadilan.
Tapi ketiga kasus tersebut.
Pelakunya semua dibebaskan.
Itu yang kemudian.
Masih menjadi pertanyaan bagi seluruh.
Publik kita di dalam maupun luar negeri.
Yang kasusnya itu ada belasan.
Sudah diselesaikan oleh Komnas.
Jadi saya kira ini akan semakin
Meyakinkan lagi kepada publik bahwa.
Kelihatannya tidak ada.
Langkah-langkah yang progresif.
Dari pemerintahan Pak Jokowi.
Saya berani katakan itu.
Bahkan 2 tahun lalu saya katakan rapor merah.
Meskipun saya mengapresiasi.
Lain. Tetapi khusus untuk penyelesaian.
Pelanggaran HAM yang berat, saya selalu katakan.
Pemerintahan Jokowi tidak punya.
Progres dalam soal itu. Sehingga saya
Tidak terlalu kaget dengan.
Apa yang terjadi sekarang. Meskipun.
Saya sekali lagi memahami dan.
Keluarga-keluarga korban yang merasa.
Diperlakukan tidak adil.
Pertanyaannya Mas Taufan, Anda
Mengatakan tadi bahwa memang ada rapor.
Merah di sana berempati.
Langkah strategis dari Komnas HAM.
Ada tidak untuk merespon ini?
Di luar rekomendasi yang tadi sempat Anda sampaikan.
Sudah berkali-kali bertemu.
Dengan Menko Polhukam yang lama.
Sekarang dengan Pak Mahfud.
Dengan Jaksa Agung yang lalu.
Periode saya ya, dengan Jaksa Agung yang sekarang.
Dan juga berkali-kali.
Saya katakan itu menjadi.
Tanggung jawab pemerintah untuk
Bahkan kepada Bapak Presiden rekomendasi kami.
Tiap tahun kami sampaikan. Ya.
Karena sekarang yang ada adalah.
Undang-Undang 26, maka solusinya.
Adalah solusi yudisial.
Tapi kalau presiden bikin satu
Solusi yang lain silahkan, tetapi.
Harus berangkat dari undang-undang.
Tidak bisa kemudian kita ya.
Jalan keluar, tapi sebetulnya.
Ada satu ketentuan hukum yang.
Patuhi, yaitu Undang-Undang 26.
Kasus-kasus yang sudah diserahkan.
Komnas HAM ke Kejaksaan Agung itu.
Mesti diselesaikan dengan Undang-Undang 28.
Kalau pemerintah mau bikin undang-undang yang lain,
Katakanlah ada semangat KKR.
Segala macam, ya silakan bikin undang-undangnya.
Tapi sampai hari ini.
Kan itu belum ada.
Kita tidak melihat ada langkah.
Yang progresif untuk mencari solusi itu.
Kemudian ada langkah-langkah yang justru.
Semakin meyakinkan orang.
Katakanlah tidak berempati dengan.
Dari korban maupun keluarga korban.
Dan semakin tidak.
Meyakinkan bagi publik bahwa kita.
Pelanggaran hak asasi.
Yang berat di Indonesia.
Saya kira ini juga akan jadi pertanyaan.
Di Indonesia.
Ketika datang di dalam.
Sidang Dewan HAM.
Dewan HAM yang.
Alhamdulillah tahun lalu itu dipilih dengan
74 suara.
Luar biasa itu.
Tapi kalau kemudian kita dipercaya oleh.
Internasional seluar biasa itu.
Mestinya kita juga harus.
Luar biasa itu dengan langkah-langkah.
Saya tidak hanya melihat dua orang.
Saya lebih lihat pada persoalan.
Yang lebih luas.
Pelanggaran HAM yang berat.
Yang lain-lain ada kemajuan, saya yakin.
Saya mengakui bahwa.
Dalam soal hak kesehatan, hak pendidikan.
Ya, infrastruktur kita makin baik.
Macam-macam.
Tapi untuk HAM berat.
Kami Komnas HAM selalu.
Merasa bahwa ini kenapa?
Ada jalan buntu dalam mencari.
Jalan keluar atau solusi hukum.
Demikian, Mbak, kurang lebih. Baik.
Mas Taufan, saya ke Mas Dave lagi.
Mas Dev, tadi sempat disampaikan oleh
Mas Taufan panjang lebar begitu ya.
Banyak penghargaan yang sebenarnya disampaikan oleh.
Pemerintahan saat ini, tapi di sisi lain juga ada rapot merah.
Di sana. Bagaimana penegakan hukum?
Khususnya pelanggaran HAM berat masih menjadi PR.
Sebagai wakil rakyat, apa yang kemudian
Bisa dilakukan Komisi 1 terhadap
Ya, pertama kita terus menjunjung.
Kebijakan pemerintah itu sesuai.
Dengan hak asasi manusia yang
Sudah disepakati dan juga.
Sudah tertera di dalam undang-undang yang ada.
Ya, yang tadi disampaikan.
Apa namanya yang.
Keputusan seperti keputusan DPR tahun 2000.
Yang lalu, terus juga.
Posisi kita di.
PBB. Nah, itu kan merupakan.
Dan juga posisi posisi.
Pemerintah yang harus di.
Tunjukkan kepada dunia.
Melalui hasil hasil kerjanya.
Saat ini sangat serius dan.
Bukan hanya memiliki niat, akan tapi
Telah melakukan hasil-hasil.
Untuk memastikan bahwa setiap.
Warga Indonesia, setiap warga.
Dunia bahkan itu.
Memiliki hak hak asasi manusianya.
Memiliki hak hak dasarnya dalam.
Menyampaikan pandangannya, pendapatnya.
Ya, dan sehingga tidak ada.
Penculikan-penculikan, tidak ada.
Sehingga semua orang itu bisa dapat.
Berekspresi dan dengan tenang.
Berpolitik dengan nyaman.
Dengan terus menjaga.
Keamanan dan kenyamanan.
Itulah yang harus terus dijaga.
Dengan terus mengamankan.
Negara dan juga terus menjalankan.
Menjalankan undang-undang yang ada.
Oke, saya nanti akan tanya lebih lanjut.
Tadi Anda sempat menyebutkan keadilan politik.
Maksudnya seperti apa? Bagaimana keadilan?
Bagi para keluarga yang kini masih terus menanti.
Nasib dari anggota keluarganya.
Yang dinyatakan hilang.
Kami akan kembali sesaat lagi, tetap di CNN Indonesia Newscast.
Terima kasih Anda masih bersama kami. Kita lanjutkan.
Perbincangan, saya kembali menyapa Mas Dave.
Anggota Komisi 1 DPR RI.
Tadi sebelum jeda sempat menjelaskan.
Keadilan politik. Apakah yang terjadi?
Saat ini hanya.
Melihat dari sisi keadilan politik saja.
Dan penegakan hak asasi manusia.
Mana yang lebih penting, Mas Dave?
Malam ini berbicara tentang
Dua jabatan yang dijabat oleh.
Dua perwira TNI di Kemhan.
Secara undang-undang, secara konstitusi.
Itu tidak salah.
Tidak ada yang salah dengan penunjukannya.
Dikaitkan dengan kesalahan mereka yang lalu.
Mereka sudah di proses pengadilan.
Sudah dihukum, hukum yang
Sudah selesai, nah mereka kembali.
Menjabat lagi ya. Dan sekarang.
Karir mereka terus naik. Ya, hampir.
Memang mendapatkan posisi di Kemhan pada hari ini.
Role mereka ya di dalam.
Apa namanya, tim Mawar, apa yang
Mereka perbuat itu semua sudah dibuka dalam.
Kemudian sudah selesai di proses pengadilannya.
Nah, kalau kita bicara
Masalah etik apa tidaknya.
Nah, itu adalah hal yang berbeda.
Masyarakat sipil menilainya.
Masyarakat sipil itu.
Mengambil sikap dalam hal tersebut.
Soal hak politik atau hak sosial.
Bagi keluarga yang diculik. Nah,
Itu kembali lagi.
Itu adalah hal lagi berbeda.
Pemerintah ini memenuhi janjinya.
Dalam penegakan hukum.
Dan hak-hak asasi mereka, korban.
Keluarga-keluarga korban yang.
Hilang sampai saat ini. Nah, itu memang adalah.
Tanggung jawab daripada pemerintah.
dengan seluruh instansi instansi yang terkait.
Ya, apakah itu Kemenko Polhukam,
Kejaksaan ataupun Komnas HAM sendiri.
Nah, jadi ini kita.
Berbicara tentang banyak hal yang berbeda.
Cuman kalau yang posisi.
Pejabat di Kemhan tersebut itu bagi saya.
Itu adalah hal yang terpisah dan.
Mereka tidak ada masalah untuk.
Mengabdi di dalam posisi tersebut.
Saya ke Mas Zainal lagi.
Mas Zainal, langkah selanjutnya.
Seperti apa merespon pengangkatan ini?
Kami bersama Kontras.
Dan Amnesty International sudah.
Mengajukan surat terbuka ya.
Protes keras bahwa apa.
Pengangkatan ini tentu.
Secara etik politik.
Kan ini mempermalukan Indonesia ya.
Kami itu secara politik internasional ya.
Tadi disampaikan Pak Taufan Damanik.
Apa namanya, etis kan juga.
Ini menyakiti keluarga korban.
Naik ya menjadi calon presiden 2014.
Menggunakan isu hak asasi manusia.
Sebagai salah satu.
Saluran menggalang dukungan publik.
Dukungan korban pelanggaran HAM di Indonesia.
Yang memang sangat banyak.
Yang banyak dilupakan oleh teman-teman DPR.
Terutama yang muda-muda ini, bahwa mereka bisa sampai ke sana.
Ini atas pengorbanan orang-orang yang diculik itu.
berusuhan mei seribu sembilan ratus sembilan puluh delapan kasus penculikan itu kan
Politik otoritarian Indonesia.
Pada masa Orde Baru sehingga.
Ada kebebasan partai-partai.
Kemudian ada pemilu langsung dan sebagainya.
Itu kan hasil apa? Hasil.
Jerih payah dan pengorbanan dari.
Dari aktivis yang masih.
Saya kira teman-teman DPR atau politisi-politisi.
Muda itu juga perlu memahami.
Merefleksikan dirilah bahwa.
Mereka tidak akan sampai ke Senayan kalau tidak ada.
Reformasi saat itu. Dan teman.
Teman-teman yang masih hilang ini.
Keluarganya masih menunggu ini.
Berkorban untuk ada.
Kebebasan politik, ada kebebasan multi partai.
Ada kebebasan demokrasi.
Ada perbaikan kehidupan.
Budaya, sehingga ini yang.
Jangan dianggap sebagai.
Hal yang biasa-biasa saja.
Apa yang dikatakan Pak Dev ya sebagai
Politisi muda dan teman-teman DPR yang lain.
Persoalan ini gitu loh. Tapi.
Bayangkan bagaimana keluarga.
Mereka masih tercantum di KK-nya.
Dalam keadaan hidup, tapi kalau hidup juga tidak.
Kembali 22 tahun ini kalau meninggal.
Juga di mana? Kan mestinya.
Tim Mawar ini harus menjelaskan ya.
Mereka dikasih sanksi, tapi juga harus menjelaskan.
Gimana mereka menculik dan
Menempatkan mereka di mana? Itu yang
Nanti keluarga, kan seperti itu.
Kalau tindakan kejahatan berat ini.
Dibiarkan ya seperti.
Kerusuhan Mei 2019 lalu.
Lagi-lagi ada tim mawar lagi di balik kerusuhan.
Berapa orang itu? 9 orang. Dan ini.
Akan menjadi apa? Menjadi.
pelajaran yang tidak baik dan.
Kokoh, semakin kuat dan.
Pemerintah hingga pemerintah Jokowi saat ini ya.
Setelah reformasi memang tidak ada.
Perbaikan dari sisi.
Penyelesaian atau pertanggungjawaban negara.
Terhadap kasus-kasus pelanggaran berat HAM.
Yang menjadi apa? Menjadi.
Peristiwa yang sangat besar.
Menjadi beban sejarah bangsa ini dalam.
Menatap ke depan. Bagaimanapun kita harus
Menyelesaikan itu harus ada tindakan.
Politik harus ada tindakan hukum.
Supaya negara ini bermartabat.
Secara politik, baik dalam
Hal demokrasi dan penegakan hak asasi.
Manusia, gitu, Mbak. Baik.
Saya ke Mas Arief. Mas Arief.
Apa kemudian langkah strategis dari
Kontras. Karena kemudian banyak.
Mengatakan bahwa ini ditarik ke ranah
Politik dan bukan hanya.
Masalah penegakan hukum saja?
Ya, jadi gini, Mbak.
Sebenarnya kalau kita lihat.
Bukan persoalan bahwa.
Dua orang ini sudah selesai.
Diproses atau tidak. Nah, yang
Jadi persoalan kan sebenarnya tadi apa yang disampaikan.
Oleh Mas Zainal, oleh.
Pak Ahmad Taufan Damanik soal.
Bagaimana komitmen Jokowi terhadap
Proses penyelesaian pelanggaran.
Nah, terutama proses penyelesaian.
Pelanggaran HAM berat dalam hal ini.
Kasus soal penghilangan paksa 9798.
Kalau kita runut tadi belakang juga.
Mas Zainal juga sudah sampaikan.
Bagaimana proses pertemuan-pertemuan yang
Dilakukan oleh korban.
Dengan pihak pemerintah, terus.
Rekomendasi DPR di tahun 2009.
Nah, kalau ditanya soal
Bagaimana langkah-langkah ya.
Pertanyaannya buat saya satu.
Kalau memang pemerintah mau serius.
Untuk menyelesaikan kasus pelanggaran.
HAM berat, terutama kasus penculikan.
aktifitas sembilan puluh delapan sembilan puluh sembilan dan
Ya, buka proses penyelidikan.
Hasil dari Komnas HAM. Yang kedua,
Rekomendasi DPR. Gitu. Itu.
Itu posisi yang saya lihat.
Bahwa itu bisa dilakukan oleh pemerintah.
Untuk menunjukkan komitmen soal.
Hak asasi manusia.
Jangan dilihat bahwa oh ya udah.
Dua orang ini sudah menjalani proses hukum kok.
Nah, tapi yang jadi persoalan bagaimana.
Ya balik lagi.
Bagaimana soal keadilan bagi
Keluarga korban yang lain.
Oke, baik. Mas Arief, terima kasih.
Mas Zeno, terima kasih. Mas Dev dan juga.
Mas Taufan, terima kasih sudah berbincang.
Bersama kami, sayang sekali waktu kita habis di sini.
Pemerintah selanjutnya lagi-lagi.
Masyarakat menanti bagaimana kemudian.
Proses pengusutan secara
Tuntas kasus dengan pelanggaran hukum.
yang menjadi pada saat peristiwa seribu sembilan ratus sembilan puluh delapan
Terima kasih sekali lagi sudah berbagi perspektif.
Bersama kami malam hari ini.